Gedung Grand Paragon di Jalan Gajah Mada, Jakarta Barat, Senin pagi terbakar.
Mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk mengatasinya.
Puluhan unit mobil kebakaran dikerahkan setelah terjadinya kebakaran.
Di ruang karaoke lantai 7 Grand Paragon Jalan Gajah Mada, Jakarta Barat.
Kebakaran terjadi sekitar pukul 9 pagi dan membuat panik para pengunjung.
Serta karyawan hingga berhamburan ke lobi gedung.
Kebakaran terjadi setelah adanya percikan api di ruang sound system.
Hingga meluas ke ruang karaoke.
Pengunjung karaoke dan tamu hotel dievakuasi melalui tangga darurat oleh petugas keamanan.
Kebakaran yang terjadi di dalam gedung mengakibatkan asap tebal.
Petugas menyisir ke lokasi titik api melalui tangga parkir.
Dan mengerahkan alat berat untuk mencapai titik api di atas ketinggian lebih dari 100 meter.
Akibat kejadian tersebut, Jalan Gajah Mada ditutup total.
Ratusan kendaraan terjebak macet dan dialihkan ke Jalan Hayam Wuruk.